Langsung saja kita ke Bali, sudah bergabung bersama kami.
Koresponden CNN Indonesia I Gede Nyoman Wiryadinata dari Denpasar, Bali.
Selamat siang, Nyoman.
Apakah ada kejutan di laga BNI Sirkuit Nasional yang digelar di Bali kali ini?
Memang akan digelar, mulai digelar artinya babak semifinal nanti hingga malam rencananya. Dan tadi memang di seperempat final memang seru sekali permainannya, terutama di kategori tunggal anak.
Putra, di mana Anand Dirga Triadi di unggulan kedua itu sangat bersaing ketat dengan Sul Faisah Mahendra yang tidak diunggulkan dan menjadi menarik buat penonton tadi pagi. Namun memang unggulan inilah yang akhirnya maju ke babak semifinal.
Yakni Anandirda Triadi.
Dan kemudian ada pemain-pemain lain nanti pada babak semifinal akan ada sekitar 20 partai pertandingan.
Yang akan dipermainkan dan akan memperebutkan tiket untuk menuju ke puncak final.
Pada besok yang direncanakan besok ada 20 pertandingan.
Kemudian dari tidak hanya dari usia dini, anak-anak termasuk juga pemula.
Di antaranya nanti akan ada pertandingan.
Tunggal pemula putri Raisa Afatunisa melawan Asia Nur Melody.
Kemudian ada juga mereka berdua ini diunggulkan berada di ranking 1 dan 3.
Kemudian ada juga pemain yang tidak diunggulkan seperti Jihan Alia dan Halipia Usni.
Kemudian di tunggal pemula putra juga ada Along Ardian yang memang di unggulan 1.
Kemudian akan melawan Raka Almer di urutan keempat atau ranking keempat.
Ada juga nanti Adrian.
Kemudian juga ada Alif Akbar di tunggal pemula putra.
Tidak hanya itu, nanti juga ada tunggal putra anak, termasuk juga ganda putra anak, termasuk juga usia dini.
Yang akan memperebutkan tentunya juara 3 dan juara 4 yang akan diselesaikan malam ini.
Saya sudah bersama dengan Ibu Mimi Irawan yang merupakan Kepala Bidang Turnamen dan Perwasitan PB PBSI. Kalau kita lihat
saya sudah bersama dengan ibu mimi irawan yang merupakan kepala bidang turnamen dan perwasitan pb pbsi
saya sudah bersama dengan ibu mimi irawan yang merupakan kepala bidang turnamen dan perwasitan pb pbsi
Persen yang ikut kompetisi adalah putra, Bu. Sebenarnya untuk menarik peserta putri ini agak sulit atau ada faktor apa sih, Bu?
Ya, sebenarnya tidak sulit.
Namun saya berharap akan setiap tahun ini akan menjadi lebih baik.
Karena kita melihat juga, Pak, dari kilas balik di belakang.
Sejak beberapa tahun yang lalu, mungkin satu periode dasawarsa yang lalu.
Bahwa atlet putri itu kan boleh dikatakan masih banyak yang dia dapatkan dari yang lain.
Misalnya jadi pemain sinetron, jadi apa.
Itu jauh menggiurkan daripada main bulu tangkis.
Tapi saya yakin atlet putri yang ada saat ini pun bisa memotivasi atlet putri yang lain.
Terima kasih Bu waktunya.
Namun yang dengan peserta yang sedikit justru kompetisinya akan semakin mudah.
Walaupun mungkin banyak yang unggulan.
Jadi Putri masih mempunyai kesempatan untuk menjadi atlet muda potensial untuk di bidang bulu tangkis.
Maggie, nanti pada pukul 14 memang akan mulai dilakukan penyisihan untuk menuju ke babak final besok.
Dan Detikcom dan CNN Indonesia memang menjadi media partner dan broadcaster partner pada acara.
Sirnas B di Bali ini dan total 13 Sirnas yang akan berlangsung di beberapa kota di Indonesia.
Kami akan terus memantau perkembangan pertandingan BNI Sirkuit Nasional 2022.
Terima kasih Nyoman sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Hour.